Pakai yang benar tuh baju.
Lu daripada bengong-bengong sini lu.
Aku permisi duluan.
Kamu harus cepat pulang.
Saya kapan, Bu, dipanggilnya, Bu?
Eh, mau lo apain tuh baju?
Lu pakai nggak tuh baju?
Pakai yang benar tuh baju.
Lu daripada bengong-bengong sini lu.
Mendingan pijitin gue.
Malah bengong lagi lo.
Buru, kaki gue.
Kenceng.
Fahri, semua ini karena dia kepo sama aku.
Pokoknya begitu aku keluar dari sini, Fahri harus aku kasih pelajaran.
Nisa masih diproses.
Karena aku juga gak tahu ke depannya gimana.
Jadi sekarang masih di kantor polisi?
Kasian sama Cherry, Wi.
Kita doain aja yang terbaik ya buat Nisa.
Insya Allah yang terbaik buat Nisa dan semuanya.
Tante ke mana aja sih?
Kok mata tante kayak begitu?
Kalau tahu Mas Fahri dalam keadaan koma.
tante aku mau ngelakuin sesuatu
Sebaiknya aku rahasiakan dulu ini dari Abi.
Tante gak apa-apa kok.
Tante jangan sedih ya.
Abi bakal jagain tante.
Tadi malam itu.
Karena dia ditahan di kantor polisi.
Mama pasti sedih mendengar ini.
Biar bagaimanapun juga.
Wajar kok mama sedih.
Kalau jodoh emang gak ke mana ya.
Buktinya walaupun Dewi yang memegang cincin ini,
Tetap aja aku yang beruntung memakai cincin ini.
Dan cocok dipakai sama seorang dari direksi perusahaan besar.
Seperti perusahaan Haryo Kusumo.
Aku harus telepon pengacara aku.
Dan aku pastikan semuanya berjalan lancar.
Yang ini buat Abi.
Abi berangkat sekolah dulu ya.
Cherry kenapa sih Tante perhatiin kok mukanya murung terus?
Cherry kangen sama.
Mamanya Cherry lagi ada urusan penting.
Cherry berdoa supaya urusan Mama segera selesai dan bisa pulang ke rumah.
Oke, sekarang Pangeran Imut sama Putri Marmut kita berangkat ke sekolah.
Assalamualaikum, Tante Dewi.
Hati-hati, Bang Odi.
Mana nih Putri Imut?